Guna mengembangkan talenta sepak bola muda, Persib secara resmi melaunching Akademi Persib di Stadion Siliwangi Bandung Selasa siang.
Diharapkan akademi yang dibentuk hasil kerjasama dengan Inter Milan tersebut akan menyumbang pemain berbakat untuk bergabung dengan skuad Maung Bandung.
Persib Bandung secara resmi membuka Akademi Persib yang merupakan program kerjasama dengan Akademi Sepak Bola Klub Raksasa Italia, Inter Milan, di Stadion Siliwangi Bandung, Selasa siang.
Selain dihadiri oleh jajaran manajemen Persib seperti Erick Thohir dan Glenn Sugita, launching Akademi Persib juga dihadiri oleh Wakil Presiden sekaligus legenda Inter Milan, Javier Zanetti.
Dalam pelaksanaannya, pelatih Akademi Inter Milan Andrea Ratti akan memulai program kerjasama dengan staf pelatih Diklat Persib guna memaksimalkan talenta 17 pelatih Akademi Persib yang bersama dengan staf pelatih Akademi Inter Milan secara langsung menangani program pembinaan sepak bola usia dini antara 10 hingga 16 tahun.
kemudian sekarang sudah lagi kita akan berkoda latihannya supaya kita apikrus jadi minggu ke tiga dan realistican itu meng remedy untuk saya
Semakin diintensifkan dengan.
perjalanan pertama yang akan kami adakan di sideways di jiri dengan tatapi k replies yang sudah telah kita teruskan deriskasi dengan kebanyakan dataran fitur pt tr weilicka que
Southeast Asia, and we are.

So for us it's a really special day. In particular.
Happy to be starting this project together with Persib Academy.
Because we share the same commitment towards youth and grassroots.
And they are very keen in helping the growth of the football in Indonesia.
Keberadaan Akademi Inter Milan yang berafiliasi dengan Akademi Persib.
Bukan merupakan yang pertama di Asia.
Sebelumnya, Inter Milan juga mengoperasikan akademi sepak bola.
Di tiga negara raksasa Asia seperti Arab Saudi, Jepang, dan Tiongkok.
Freddy Bangun, Bandung.